Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil memutuskan memperpanjang pembatasan sosial berskala besar atau PSBB Jawa Barat hingga 26 Juni.
Hal ini dilakukan untuk mewadahi kota kabupaten yang berada di zona kuning yang ingin melakukan PSBB secara proporsional.
Sementara untuk kawasan Bodebek, PSBB proporsional disamakan dengan jadwal DKI Jakarta, yaitu hingga 2 Juli.
2020. Keputusan di hari ini adalah PSBB Jawa Barat diperpanjang sampai tanggal 26 Juni untuk mewadahi kota kabupaten yang zona kuning yang ingin melakukan yang namanya PSBB skala proporsional.
Khusus untuk Bodebek, karena dari awal.
Sudah diinstruksikan agar satu frekuensi dengan Jakarta, maka PSBB proporsional di Bogor, Bogor, Depok, Bekasi, Bekasi dipersamakan dengan jadwal Jakarta, yaitu tanggal 2 Juli.